Pemerintah saat ini tengah mempersiapkan pengaturan alokasi gas bagi pembangkit listrik.
Untuk mengamankan pasokan pembangkit tenaga gas, pemerintah memberikan opsi untuk mengimpor gas alam cair.
Ataupun liquefied natural gas ataupun juga LNG pada perusahaan listrik negara.
Kepada cnnindonesia.com, Direktur Perencanaan Korporat PLN, Nicke Widyawati menyatakan,
Belit terkait impor LNG akan terbit akhir bulan ini.
Impor akan dilakukan jika memang harga lebih murah dibandingkan gas domestik.
Hal ini diharapkan dapat menekan biaya pokok produksi agar tarif listrik lebih efisien.
Selain itu, Belit juga dimaksudkan untuk memotivasi harga gas domestik untuk bisa lebih bersaing dengan LNG impor.
Jika PLN bisa lebih banyak menyerap gas dalam negeri, maka tarif listrik bisa lebih murah.
Meski demikian, PLN menyatakan tak ingin tergesa-gesa mengimpor LNG dan tetap melihat potensi gas murah di dalam negeri.